Yaitu bantaran sungai ini memang menjadi salah satu upaya dari Pemprov DKI Jakarta.
Untuk terus membenahi tata kota Jakarta supaya lebih baik begitu ya.
Tapi selain itu juga Pemprov DKI Jakarta terus mengejar target pembuatan lahan terbuka hijau.
Senin kemarin sebanyak 29 bangunan semi permanen di Jalan Reformasi Kelurahan Cilincing,
Kecamatan Cilincing, Jakarta Utara harus ditertibkan oleh petugas Satpol PP.
Pembongkaran ini untuk mengembalikan lagi fungsi jalan di kawasan tersebut.
Masa sama-sama kenal begini mau menghargai orang sih?
Yuk sekarang. Tua kok kayak anak-anak. Udah ayo.
Menggunakan sebuah alat berat, bangunan-bangunan liar yang berada di kolong jalan layang.
Atau flyover Marunda di Jalan Reformasi Cilincing, Jakarta Utara.
Dibongkar paksa oleh petugas Satpol PP pada Senin.
Pembongkaran ini mendapat penolakan dari beberapa warga.
Warga meminta agar eksekusi diundur.
Namun petugas tetap melakukan penggusuran dengan alat berat.
Kegiatan ini sendiri untuk membuka.
Jalan yang sebelumnya tertutup permukiman ilegal.
Sehingga kendaraan bisa memutar balik dan memotong waktu dan jarak tempuh.
Sampai dengan kesepakatan dari masing-masing warga ini berapa lama nantinya memberikan kesempatan waktu membongkar sendiri. Di awal Mei.
Sudah ada pembongkaran yang di sekitar kolong jembatan ini, sudah dimulai waktu itu kurang lebih 20-an bangunan. Terus kemudian berikutnya mereka sudah membuat pernyataan.
Setelah Lebaran, yaitu tanggal 10 Juli, membuat pernyataan mereka mengundurkan diri dan siap untuk dipindahkan rusun.
Meski menggusur, pemerintah Kota Jakarta Utara memberikan kemudahan.
Agar korban gusuran bisa direlokasi ke Rusun Marunda.
Fakih Haitami, Jakarta.